Kalau dia dibikin dua kali, kekentalannya
Kemungkinan yang mereka akan bilang lagi.
Itu masuk Binbak berarti 2 tahun setelahnya ya kok, 2017.
Bagaimana kemudian Ibu menuntut ke pemerintah?